Malam, Pak Ahmad.
Apa nggak terlalu malam untuk bertamu ke rumah orang?
Apa kata orang kalau kamu ada di rumah perempuan semalam ini?
Kamu seolah nggak ada hari esok, Juli.
Sebaiknya kamu tidur.
Kamu juga punya pekerjaan yang juga nggak bisa diabaikan.
Jangan pernah percaya sama Julie.
Dia pasti akan meninggalkan kamu.
Enggak ada apa-apa kok.
Apa isi surat itu?
Enggak, itu nggak penting kok. Udahlah.
Gak usah dibahas ya. Kita lanjut yuk.
Mil, abis ini aku perlihatkan semua barang-barang untuk keperluan pernikahan kita ya.
Semua udah aku simpen di rumah.
Kamu kok kayak nggak minat gitu?
Enggak kok.
Aku udah gak sabar pengen lihat.
50%.
Terima kasih banget ya, sayang.
Kasian kamu jadi harus mempersiapkan ini semua.
Aku nggak bisa bantu karena aku banyak kerjaan di kantor.
Kan dari sana juga akhirnya kamu bisa melamar aku.
Kalau dilihat-lihat sebenarnya warna ungu tuh bagus juga ya.
Makanya kamu jangan underestimate dulu warna ungu.
Kan kasian dibilang warna janda.
Iya sih, sebenarnya nggak terlalu identik sama janda juga kok.
Coba kamu lihat deh, Mil.

Keramaian.
Ya.
Apanya yang kelebihan, Mil?
Nggak ada yang kurang kok.
Kamu cantiknya berlebih.
Apaan sih kamu?
Bapak nggak akan biarkan kamu jatuh ke tangan laki-laki brengsek itu, Juli.
Saya nggak akan biarkan kamu menghancurkan putri saya.
Malam, Pak Ahmad.
Apa nggak terlalu malam untuk bertamu ke rumah orang?
Apa kata orang kalau kamu ada di rumah perempuan semalam ini?
Kamu seolah nggak ada hari esok, Juli.
Sebaiknya kamu tidur.
Kamu juga punya pekerjaan yang juga nggak bisa diabaikan.
Sebaiknya kamu pulang.
Iya Pak, ini saya juga mau pulang kok Pak.
Terus nunggu apa lagi?
Milo.
Emang udah waktu untuk aku pulang.
Kamu istirahat aja ya.
Bapak kenapa lagi sih, Pak?
Bapak jangan memusuhi Milo.
Dia itu akan menjadi suami Juli, Pak.
Dia itu bukan laki-laki baik-baik.
Kamu jangan percaya sama dia.
Pak, Bapak tuh belum kenal dia seperti aku kenal dia, Pak.
Bapak punya insting bisa merasakan kalau dia akan menyakiti kamu.
Tapi Juli juga punya hati yang bisa merasa, Pak.
Itu sudah dilakukannya waktu dia menyelamatkan Juli dari kebakaran itu.
Setidaknya kamu jangan buru-buru menikah, Juli.
Kamu pikirkan dulu baik-baik.
Bandingkan dengan Ivan kalau perlu.
Pak, 2 tahun, Pak. 2.
Tahun udah cukup untuk membuat hati kami saling menunggu, Pak.
Menunggu sehari lagi. Rasanya Juli udah gak sanggup, Pak.
Loh, Papa belum tidur?
Dan Papa juga ingin supaya kamu tuh bahagia bersama dengan Yuli.
Papa tidak ingin mengulangi kesalahan Papa dulu.
Karena Papa tidak merestui kakak kamu menikah dengan Mita.
Tapi sekarang kamu tidak perlu khawatir lagi.
Papa merestui kalian.
Terima kasih, Pak.
Semoga doa restu Papa bisa meringankan jalan Milo ke pelaminan nanti.
Terima kasih, Pak.
Udah, Milo ke dalam dulu ya.
Terlalu baik, Ma.
Sejak kedatangan perempuan itu yang mengacaukan fashionista.
Perempuan itu benar-benar pembawa sial bagi keluarga kita.
Jadi nikah. Tante.
Tante mau nggak bantuin Alia?
Supaya kita bisa ngebatalin pernikahan mereka.
Aduh, kamu tahu sayang, apa pun akan Tante lakukan, yang penting mereka tidak jadi menikah.
Bener, beneran.
Apa pun. Ya, apa pun.
Bagus, karena kita udah berkumpul, jadi kita akan lebih kuat sekarang.
Kebanggaan Indonesia akan segera melangsungkan pernikahannya dengan Milo.
Seorang karyawan biasa dengan penghasilan minimum.

Sebelum semuanya terlambat.
Sebenarnya dia itu siapa sih?
Dan apa maunya, kenapa orang itu begitu gigih?
Jadi kamu lebih percaya sama kata orang dan kata surat kaleng itu dibanding aku, Mil?
Tapi itu udah sangat mengganggu aku, Julie.
Juli, aku mohon tolong yakinin aku.
Yakinin aku kalau kamu gak akan pergi meninggalkan aku.
Menurut kamu, kekuatan apa yang paling besar di dunia ini?